Berdalih butuh uang untuk ongkos bekerja keluar Jawa.
Seorang ibu muda di Kediri, Jawa Timur nekat menjual bayi yang baru dilahirkannya.
Parahnya lagi, makelar penjualan bayi melalui jejaring sosial Facebook ini.
Memanfaatkannya untuk mengeruk keuntungan pribadi.
Kasus ini terbongkar setelah kakek sang bayi melapor ke polisi bahwa cucunya dijual.
IS, warga desa Sumberrejo, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri, Jawa Timur ini
Tega menjual darah dagingnya sendiri.
Yang menjual bayi laki-laki yang baru dilahirkannya kepada seseorang yang baru dikenalnya di media sosial Facebook.
Dengan uang muka Rp1 juta, IS menitipkan bayinya ke NF yang bertindak sebagai maklar.
Oleh sang makelar, bayi dijual dengan harga 11 juta rupiah kepada SN.
Dari transaksi ini, ibu bayi kemudian diberi tambahan uang.
Juta rupiah. Sementara sang maklar mendapat keuntungan lebih besar, 6 juta rupiah.
Kepada polisi, pelaku berdalih menjual anak keduanya untuk biaya transportasi.
Dan biaya hidup bekerja di perkebunan sawit di Kalimantan.
Kasus ini terungkap setelah kakek sang bayi melapor ke Mapolres.
Polres Kediri Kota.
Dijual dan sudah sempat berpindah tangan.
Dan selama kurang lebih 2 minggu sudah ngikut ke yang mengadopsi atau yang membeli gitu.
Dijual berapa sih? Ya.
Tadi sesuai ini 11 juta.
Melalui grup Facebook Adopsi Bayi Sehat.
Kasus penjualan bayi oleh ibu kandung melalui Facebook.
Ini langsung memicu perhatian luas di media sosial.
Warganet umumnya mengecam keputusan pelaku menjual darah dagingnya sendiri.
Kini RS mendekam di penjara dan dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 3 sampai 15 tahun penjara.
Sementara sang maklar tidak bisa dilanjutkan proses hukumnya.
Karena meninggal saat menjalani penahanan.